Masih dalam perawatan.
Di rumah sakit mana?
Bukan di rumah sakit, di tempat yang aman.
Diurus ahli patah tulang.
Siapa yang ngeroyok dik dik?
Nggak tahu, saya nggak ada kontak.
Saya telepon nggak bisa, di kontrakannya nggak ada.
Dia nggak ada kabar. Saya khawatir Cecep kenapa-napa lagi.
Mau cari ke mana lagi?
Perlu saya bantu?
Nggak usah, biar saya yang handle.
Biar saya beresin semua orang-orang itu.
Akang tentara, dilatih buat perang.
Tapi jangan, biar saya yang handle.
Benar, kamu bisa sendiri.
Tindak kejahatan lain yang meresahkan masyarakat.
Sering ada laporan korban kecopetan.
Tetapi tidak bisa kita tangani dengan baik.
Karena kurangnya informasi kita tentang tempat kejadian perkara, pelaku, bukti, dan saksi.
Kemarin baru ada copet yang tertangkap.
Ya, saya sudah terima laporannya.
Copet biasanya bekerja secara kelompok.
Mintai keterangan dari tersangka supaya kita bisa ringkus yang lainnya.
Nana dikurung di kantor polisi.
Saya sudah tahu mana si Deden.
Sudah kamu hubungi?
Sudah, dia nggak mau nyopet lagi, takut.
081. Kamu aja yang nelepon.
Saya malahan nggak punya pulsa.
Habis buat paket internet.
Kamu di mana?
Di bawah jembatan Pasupati.
Cari tempat yang lain.
Terus telepon balik.
Deden di bawah jembatan Pasopati.
Saya suruh cari tempat yang sepi.
Nanti dia nelfon balik.
Kenapa harus dia yang nelpon balik?
Biar kamu gak kena pulsa.
Kita sebetulnya mau ke mana?
Cari tempat buat jualan bubur.
Serius mau jualan bubur?
Gak tahu juga.
Kamu mah suka kece.
Jangan gitu atuh, Murad.
Saya nggak tahu ini di mana.
Kalau nggak bisa pulang, nanti gimana?
Kalau kamu nggak mau turun, oke.
Tapi jangan sekali-kali lagi bilang saya GJ.
Saya tahu Murad sama Pipit dibanding Gobang sama Dik Dik.
Tapi bayarannya juga 10 kali lipat.
Kalau keberatan cari orang lain.
Saya bukan jualan kangkung.
Bos yang merangkap sebagai dosen kamu.
Saya takut ketangkap seperti Kang Nana.
Resiko kalau kamu tetap jadi copet.
Kalau kamu berhenti jadi copet.
Itu juga ada resikonya.
Kalau kamu mengundurkan diri sebelum batas perjanjian bisnis kita selesai.
Nanti foto kamu akan saya cetak dalam ukuran besar.
Saya pasang di tempat umum.
Ada tulisan di bawahnya.
Di tempat yang aman.
Diurus ahli patah tulang.
Siapa yang ngeroyok dik dik?
Nggak tahu, saya nggak ada kontak.
Di kontrakannya nggak ada.
Dia nggak ada kabar.
Mau cari ke mana lagi?
Perlu saya bantu?
Biar saya beresin semua orang-orang itu.
Dilatih buat perang.
Benar, kamu bisa sendiri.
Tapi kalau nanti ada apa-apa.
Kasih kabar ke saya.
Pasti saya ngasih kabar ke Teteh.
Saya jalan dulu.
Kalau di daerah sini gimana?
Kamu denger enggak?
Anda bekerja sendiri atau berkelompok?
Apabila Anda memberikan keterangan palsu.
Itu akan memberatkan hukuman Anda.
Siapa yang jadi pimpinannya?
Saya nggak tahu, Pak.
Saya taunya cuma Saeb.
Di mana tempat tinggalnya?
Saya nggak tahu.
Paling di kampus.
Kadang-kadang disebut kampus.
Kadang-kadang disebut kantor pusat.
Kamu disuruh tetap jadi partner saya.
Terima kasih atas keterangannya.
Thank you.
kadang kadang tentang kesehatan dari pekerjaan ma
Pip, bangun. Apa? Kalau di sini bagaimana? Boleh.
Kamu mau apa? Jajan bakso tahu. Kita ke sini mau survei, bukan jajan. Saya kira kamu ngajak jajan. Sini.
Kita lagi cari tempat buat jualan bubur. Di sini juga oke. Kita mesti lihat dulu, rame atau enggak.
Berarti kita harus diam dulu di sini. Lihat-lihat, ramai enggak? Oke. Bagaimana kalau sambil makan?
Bakso tahu. Berapa sepiringnya? Kang Darman minta bayaran 10 kali lipat. Ya udah, bikin dua.
Kenapa harus 10 kali lipat? Kata Kang Darman, Murad sama Pipit beda dibanding Gobang sama Dik Dik.
Kali lipatnya. Murad sama Pipit dulu anak buah saya di terminal. Mereka memang spesial, tapi
Anggaran kita nggak cukup. Jadinya gimana, Bos?